Akhirnya kemudian saya berangkat ke Biro Provos karena saya sudah perintahkan untuk mereka bertiga dibawa ke Provos untuk dilakukan pemeriksaan.
Saya menjelaskan itu di lantai 3 Biro Propos dengan memanggil dua terdakwa ini karena di TKP saya belum bisa mengarahkan yang bersangkutan harus cerita apa yang mulia.
Karena pemeriksaan harusnya sih sudah dimulai.
Jadi saudara bercerita pada Ricky dan Kuat mengenai skenario tadi kapan?
Pada saat di Biro Provos yang mulia.
Pada saat di Biro Provos.
Terus kepentingan pada akhirnya kan saudara berlalu tuh ya.
Saya langsung aja, itu tanggal 10 saudara ngasih menjanjikan kepada mereka bertiga uang 1 M 500 juta dan itu gimana ceritanya?
Di tanggal 10 itu saya memanggil mereka karena setiap hasil pemeriksaan itu saya pasti menanyakan.
Masih Bapak, sesuai petunjuk Bapak.
Kamu akan saya perhatikan keluarga kamu dan saya akan jamin karena sudah mau membantu menjalankan cerita yang saya buat itu, yang mulia.
Saudara kasih berapa ke Ricky?
Saya tidak menjanjikan uang, yang mulia.
Tapi saudara menjanjikan, kemarin saksi mengatakan.
Kepada Richard berapa?
Saya tidak menjanjikan uang, yang mulia. Saya akan merawat dia dan keluarga, yang mulia.
Apa alasan saudara sampai harus membuat skenario seperti ini?
apa alasan saudara
Di dalam benak saudara sampai saudara membuat.
Skenario bahwa terjadi tembak menembak itu apa alasannya?
Saya memang salah yang mulia.
Bukan, saya nanya dulu, salah nanti dulu.
Apa alasan saudara sampai membuat skenario terpikir di dalam benak saudara bahwa?
Oh, apa harus terjadi tembak menembak?
Karena di pengalaman dinas saya di Perkap 1 2009 tentang penggunaan senjata api itu yang mulia.
Menyelamatkan anggota dalam kontak tembak itu adalah dalam rangka melindungi diri sendiri dan orang lain, yang mulia.